Jalur alternatif Mojokerto ke Kota Batu di Desa Pacet Minggu petang kembali memakan korban.
Mobil rombongan wisatawan asal Gresik dan Lamongan masuk jurang sedalam 10 meter.
Proses evakuasi salah satu penumpang yang terjepit bodi mobil berlangsung dramatis.
Evakuasi Rizky oleh puluhan relawan PMI Kabupaten Mojokerto berlangsung dramatis.
Minim penerangan, relawan berusaha mengeluarkan tubuh korban yang terjepit di bawah bodi minibus yang ringsek dan terbalik.
Dengan alat seadanya, para relawan memotong bambu yang menjepit tubuh Rizky.
Evakuasi semakin berat lantaran korban mengalami patah tulang tangan dan kaki hingga harus ekstra hati-hati.
Setelah berusaha selama 2 jam, Rizky berhasil dikeluarkan.
Korban kemudian dibawa ke rumah sakit Sumber Gelagah.
Kabupaten Mojokerto menyusul penumpang lainnya yang terlebih.
Kecelakaan tunggal ini terjadi di turunan tajam AMD kawasan Sendi, Desa Pacet, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto, Minggu petang.
Minibus yang dikemudikan Rofik, warga Lamongan, membawa 12 penumpang wisatawan asal Gresik.
Diduga sopir tidak menguasai medan dan mengalami remblong hingga minibus terjun ke jurang sedalam 10 meter.
Mau pulang? Mau pulang? Iya. Pulang ke mana?
Ini rombongan mahasiswa atau
Keluarga, Mas? Rombongan teman-teman biasa, teman-teman kampung. 12.
Penumpang minibus dilarikan ke Rumah Sakit Sumber Gelagah, Kabupaten Mojokerto dengan rata-rata mengalami luka di kepala karena benturan.
Dua penumpang terpaksa rawat inap dan lainnya rawat jalan.
Penumpang sudah dibawa ke Rumah Sakit Sumber Gelagah.
Dan untuk satu orang tadi atas nama Vicky Avandi sempat terjepit, namun pada pukul 18.20 sudah dapat dievakuasi.
Langsung dibawa ke Rumah Sakit Sumber Gelagah.
Untuk mengetahui penyebab.
Pasti kecelakaan, polisi langsung melakukan olah TKP dan meminta keterangan sejumlah saksi mata termasuk penumpang minibus.